Pemerintah Kota Surabaya merilis data dari International Medical Track Journal.
Persen pasien di rumah sakit-rumah sakit Malaysia dan Singapura adalah warga negara Indonesia.
Diperkirakan ada perputaran sekitar 100 triliun rupiah setiap tahunnya.
Jumlah itu bukan hanya biaya berobat saja, tapi juga dari biaya tambahan keluarga yang merawat.
Baik untuk penginapan hingga kegiatan lain seperti berwisata.
Pengobatan yang dilakukan tak hanya penyembuhan penyakit saja.
Ada yang ikut program kehamilan dan tindakan kecantikan seperti operasi plastik.
saya keluar negeri pakai jet pribadi ternyata sampai di sana
Saya ke luar negeri pakai jet pribadi loh. Ternyata sampai di sana, ternyata sama, diagnosanya sama dengan yang ada di Surabaya.
Beliau mengatakan ke saya, Pak Wali, sebenarnya dokternya hebat dong, diagnosanya podo.
Cuman saya itu karena percaya di sana itu pelayanannya lebih baik.
Sehingga saya ke sana, ternyata setelah sampai sana tetap aja sama seperti yang ada di diagnosa di Surabaya.
Wali Kota Surabaya Selasa siang melakukan penandatanganan kerjasama dengan beberapa stakeholder terkait.
Termasuk Universitas
Airlangga yang akan membuat aplikasi untuk mengatur teknis penerimaan pasien ke Surabaya.
Rencananya, dari bandara, pasien langsung diantar ke rumah sakit.
Selain itu, hotel untuk keluarga yang mengantar juga disiapkan.
Kualitas tenaga medis dan rumah sakit tentu menjadi tumpuan utamanya.
Namun strategi harga juga tak kalah penting. Dengan fasilitas peralatan medis yang serba
Pemkot Surabaya akan berkoordinasi dengan Persatuan Rumah Sakit se-Jawa Timur.
Untuk menentukan harga pelayanan.
Kita mendukung penuh antusiasme.
Dari atau program dari pemerintah pusat.
Dalam hal ini digawangi oleh Kemenparekraf dan Kemenkes.
Yang memang mengembangkan pilot projectnya Bali, Medan, dan Jakarta.
Kami sebagai Surabaya ya, tentu ingin juga mendukung bangsa ini.
Karena 100 triliun per tahun ini angka yang besar terbuang setiap tahunnya untuk berobat ke luar negeri.
Surabaya punya layanan medis yang unggul, yang baik, termasuk pariwisatanya.
Sehingga akhirnya kita ingin menginisiasi.
Ini juga sebagai bentuk dukungan kepada masyarakat kita.
Surabaya dipilih sebagai salah satu pilot project medical tourism.
Karena memiliki kemampuan tenaga medis, rumah sakit, akomodasi termasuk kawasan wisata penunjang.
Hingga saat ini sudah ada 7 rumah sakit di Surabaya yang sudah bekerja sama untuk medical tourism.
Program ini ditargetkan dimulai pada 10 November esok.
Bertepatan dengan Hari Pahlawan yang identik dengan kota Surabaya sebagai kota pahlawan.
Wida Subianto, Andreas.
Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.